Direktur General Affair PT Lion Group Edward Sirait memastikan pilot Batik Air yang menerbangkan pesawat rute penerbangan Halim Perdana Kusuma.
Menuju Bandara Hasanuddin Makassar yang bertabrakan dengan pesawat Transnusa dalam kondisi sadar dan tidak berada di bawah pengaruh obat-obatan terlarang.
Karena itu nggak bisa dibohongin. Dalam flight data recorder dan voice data recorder itu semuanya ada.
Dan pasti pihak KNKT pasti membaca itu. Saya tidak ingin berandai-andai.
Yang paling penting buat kami adalah sebenarnya bahwa pilot kami sudah diizinkan untuk take off dan penanganan penumpang.
Itu yang terpenting supaya dalam proses ini tidak ada pertanyaan lagi mengenai penumpang.
Penumpang sekarang sudah 33.